Film komedi produk dalam negeri kembali meramaikan layar lebar Indonesia.
Film Hangout karya Raditya Dika mulai 22 Desember kemarin telah diputar di sejumlah bioskop di tanah air.
Dalam 3 hari, jumlah penonton sudah mencapai 600 ribu orang.
Bagaimana cerita film ini? Berikut cuplikannya.
Film Hangout ditulis, disutradarai sekaligus diperankan langsung oleh Raditya Dika.
Film ini berbeda dengan karya Radit sebelumnya karena genrenya adalah thriller komedi.
Film Hangout bercerita tentang 9 orang public figure yang mendapat undangan hangout ke sebuah pulau dari seorang yang misterius.
Mereka dijanjikan sejumlah uang dengan syarat harus pergi ke sebuah rumah di tengah pulau terpencil.
Malapetaka mulai terjadi ketika Matias Mucius meninggal karena diracun dan satu persatu undangan lainnya juga menjadi korban.
Dalam film ini, para artis dituntut memerankan karakter sesuai nama mereka masing-masing.
Tak hanya artis papan atas, YouTubers juga digandeng Raditya Dika untuk berakting di film Hangout.
Salah satunya Bayu Skak, YouTubers Indonesia yang kerap mengunggah banyolan berbahasa Jawa ke dalam video blog miliknya.
Prosesnya itu sangat jauh berbeda karena di film itu kita berdialog.
Sementara kalau misalnya di YouTube kita kan cuma bicara ke kamera kayak gini nih.
Bicaranya satu arah.
Yang dinamakan dengan
Monolog sama dialog beda jauh gitu kan.
Jadi itu yang digembleng gitu.
Sementara aku masih mindsetku kayak ngomong ke kamera gitu.
Hey, apa kabar kalian semuanya?
Apa kabar?
Proses syuting dilakukan pada bulan Oktober 2016 di beberapa lokasi menarik seperti Pulau Sangiang dan Gunung Halimun.
Film Hangout tayang perdana pada 22 Desember 2016.
Dan dalam waktu 3 hari menyedot perhatian lebih dari 600 ribu penonton.